Menko Polhukam Mahfud MD mempertanyakan alasan Mahkamah Konstitusi.
Begitu lama memutus gugatan batas minimal usia calon presiden dan calon wakil presiden.
Menurut Mahfud, hal tersebut masuk kategori open legal policy.
Di mana MK tak berwenang mengubah aturan batas minimal usia capres-cawapres.
Mahfud menjelaskan ada dua tipe pembentuk undang-undang.
Yakni legislator positif dan legislator negatif.
Legislator positif adalah DPR dan pemerintah yang berwenang membentuk undang-undang.
Sedangkan MK adalah legislator negatif yang hanya berwenang membatalkan undang-undang.
Itu pun merujuk pada Undang-Undang Dasar 1945.
Meski demikian, Mahfud yakin para hakim konstitusi telah mengerti konsep open legal policy. Wakil Ketua Harian dan Ada, Yang Mulia. Itu ada dijadikan bukti ya? Udah. Saya itu open legal policy. Yang menentukan itu adalah positif legislator.
Kalau Mahkamah Konstitusi itu kerjanya negatif legislator.
Artinya hanya membatalkan kalau sesuatu bertentangan dengan undang-undang dasar.
Tapi kalau hanya orang tidak suka dan sebagainya, oh itu tidak pantas.
Tapi tidak dilarang oleh konstitusi.
MK tidak boleh membatalkan sesuatu yang tidak dilarang oleh konstitusi.
Nah, kalau itu dipersoalkan, minimal harus 35, maksimal 70.
Itu siapa yang boleh menentukan? Bukan MK.
Itu open legal policy, artinya harus DPR.